Radio atau tape yang rusak, Jeng.
Iyalah, Jeng. Namanya juga hancur berkeping-keping.
Kan saya yang memanasin dia.
Kok dia yang bikin saya sekarang jadi panas beneran? Jadi kesel.
Iya, Jeng. Pokoknya intinya kalau emang kita mau jodohin mereka,
Gimana ini kelanjutannya?
Saya akan selidiki ya, Jeng ya.
Ya udah kalau gitu, Jeng. Makasih ya.
Masya Allah, kenapa kayak jadi ada kecoanya di dalam ngak ngak ngik ngak ngik ngik gitu.
Aduh, nggak biasa aja lu begini.
Nah, gitu dong.
Ngakekok, ngakekok, ngakekok.
Terus lo, terus.
Ini pasti kena virusnya si gigi marmut nih.
Dia tuh kalau nyetel kagak kira-kira.
Habis volumenya sampai.
Nyampe balik-balik begitu lagi.
Ngeluarin duit lagi.
Ini kan belum gajian.
Ada-ada aja ya penderitaan nih.
Agak kelar-kelar perasaan.
Pegel lah gua.
Udah, gue tinggal tidur aja dah. Aduh.
Ibu kok ngeliatin Centini.
Seperti itu nggih.
Ada yang salah sama penampilan Centini nggih, Bu?
Gak nyangka aja.
Kamu itu kelihatannya.
Cukup sopan orangnya.
Tapi kenapa ya?
Semua orang ribet sama kamu.
Centini ndak tahu.
Kelihatannya kamu itu orangnya polos.
Tapi kelakuan kamu bikin saya miris.
Kelakuan kamu minus.
Ndak ngerti, Bu, Centini, Bu.
Apa kamu gak sadar ya?
Kamu pembawa aib di rumah ini.
Masa lalu kamu gak jelas.
Centini ndak ngerti maksud Ibu.
Centini tuh masa lalu.
Udah deh, kamu gak usah pura-pura alim.
Padahal kamu tukang bohong.
Ibu, Centini ndak bohong, Bu.
Iya, Jeng Widya, ada apa? Iya, ha-ha. Ya Allah, masa lalu, terus aib opo.

Terus udah batalin pertunangan.
Salahnya Cindy apa coba?
Aduh iya ya, Bobby kok kayak gitu sih?
Tapi saya bener-bener nggak tahu loh.
Kalau Bobby dan Cindy itu ributnya kayak gitu, Jeng.
Bobby ada perempuan lain ya?
Makanya sikapnya jadi berubah kayak gitu ke Cindy.
Kayaknya enggak deh.
Cindy itu kan anaknya baik.
Gak mungkin lah.
Bobby ada cewek lain.
ada cewek lain
Dia itu selalu di rumah, gak pernah ke mana-mana.
Cowok rumahan dia.
Di rumah aja.
Apa dia yang goda-goda Bobby ya?
Aduh, kalau benar pembantu itu lagi.
Yang jadi masalah di rumah ini.
Mendingan gue kepoin ah.
Buat beli tip baru.
Biasanya sih, Jeng.
Kalau sikapnya laki-laki berubah kayak gitu.
Pasti ada perempuan lain.
Minta tolong deh, Jeng.
Tolong deh diselidikin.
Saya nggak yakin, Jeng.
Padahal ya, Jeng.
Cindy udah mau berubah buat Bobby.
Tapi hancur hatinya Cindy.
Sakit hatinya Cindy itu hancur.
Sampai bunyinya seperti radio atau tape yang rusak, Jeng.
Namanya juga hancur berkeping-keping.
Kan saya yang memanasin dia.
Kok dia yang bikin saya sekarang jadi panas beneran?
Kalau emang kita mau jodohin mereka.
Gimana ini kelanjutannya?
Saya akan cari tahu.
Saya akan selidiki ya, Jeng.

Ya udah kalau gitu, Jeng.
Iya, sama-sama ya, Jeng.
Aduh, masalah kok nggak ada habis-habisnya sih.
Belum selesai masalah papi yang suka gangguin Centini.
Ditambah lagi sekarang Centini godain Bobby.
Aduh, bikin stres, bikin pusing kepalanya Mami.
Saya tahu kok ngatasinnya.
Sejak kapan kamu berdiri di situ?
kamu dengerin saya nelfon ya
Kamu dengerin saya nelfon ya?
Hah?
Jangan emosi begitu.
Ntar darah tingginya naik.
Kalau mau hatinya senang.
Ikut saya, bener.
Sini juragan Mami.
Juragan Mami tenang aja.
Tunggu aja dulu di sini sebentar.
Kok ini malah dangdutan sih?
Kamu tuh mau ngasih tahu apa?
Tadi kan Juragan Mami bilang, bagaimana caranya betulin tip yang rusak.
Jadi gini ini dikeprak tuh.
Cuman emang kadang-kadang suaranya suka seret, Juragan Mami.
Ya ampun, Pi, tulalit banget sih.
Aduh, gak nyambung deh.
Tapi enak juga ya lagunya ya.
Asik. Numpang nebeng.
Dangdutan. Mantap sih.
Hah? Tunggu, tunggu. Kok PI suruh saya dengerin lagu ini?
Nyuruh dihalalin Bobby sama Centini.
Astaga, nggak akan, kurang ajar si Pi'i.
Kamu kurang ajar ya, nyindir saya ya.
Saya nyindir apaan, Juragan Mami?
Emang enak.
Ini tuh gara-gara lo, gue dimaki-maki sama juragan Mami tuh.
Tuh kan, kan, tuh kan. Gara-gara lu nih, lu lihat tuh.
Lu denger tuh, tip gua aja enak denger suara lu, tau gak?
Tip soak aja lu piara. Tip lu tuh gak benar.
Muka lu yang soak, tau nggak?
Nasib lo yang gak benar.
Hei, gue pergi, tapi lihat ntar ada kejutan. Yeay.
Kejutan, kejutan, lebay lu tau gak lu?
Yeay, ntar ya, lihat aja. Dah.
Kejutan apa nih?
Bikin gue deg-degan aja tuh si gigi marmut.
Nah, kan bunyi lagi.
Aduh, kenapa gue jadi serba salah begini sih?
Gue gak ngerti nih.
Selama ini Centini nih jujur gak sih soal perasaannya?
Apa sebaiknya gue mundur aja ya?
Tapi kalau gue mundur gue gak rela juga.
Apalagi kalau Centini diusir sama Mami.
Sini aja keluar.
Kamu ngapain di sini? Gak biasa-biasa kamu di sini.
Aduh, pusing, Pi.
Eh, Bobby kebetulan ada di sini.
Ada yang Mami mau omongin sama kamu.
Mi, kalau masalah Tini, Mami tanya dulu dong baik-baik sama Tini.
Jangan langsung dipecat gitu aja, Mi.
Iya ya, soal Centini. Mami sampai lupa.
Ini nih gara-gara Jeng Widya sama Pi ini.
Jadi bukan mau ngomongin masalah Centini?
Tadinya memang Mami mau ngomongin masalah Cindy.
Tapi nanti aja deh.
Ini nggak benar nih, harus diselesaikan ini.